Jangan lupa martabak ya.
Gue lapar.
Ya udah, yang banyak, yang banyak.
Sana jalan buruan, buruan.
Dadah Gina, hati-hati ya.
Lagi pengen makan steak, sushi, atau masakan Indo?
Mending gue WhatsApp Roman aja daripada ngobrol gak jelas sama Devon.
Kasian, dia pasti kesepian.
Roman apaan sih?
Kok dia pakai pajang foto segala sama Bella?
Captionnya berlebihan lagi.
Aduh, gue gak mungkin telepon Roman.
Kan ada Devon.
Lan, gimana kalau kita makan di restoran Korea aja?
Katanya sih enak.
Fon, kan udah gue bilang, terserah lo.
Yang penting cepet karena gue udah lapar.
Galak banget sih.
Si, lo tumben banget main ke rumah gue.
Iya Gina, habisan di rumah gue sepi.
Jadi gue main ke sini.
Kenapa nggak boleh?
Ih boleh, sering-sering aja maksud gue main ke sini.
Udah kalau gitu.
Lo baca apaan sih?
Oh, jadi gini, Gina.
Gue itu lagi belajar PDKT anti mainstream dari majalah ini.
Kan bentar lagi pembagian penghargaan.
Nah, otomatis mama sama papanya Yayang Roman datang ke sini.
Ya, gue pengen deketin mereka.
Kalau mereka sayang sama Sisi, siapa tahu abis lulus Sisi dinikahin sama Yayang Roman.
Gina kok ada-ada aja sih? Harusnya diaminin. Sisi serius loh.
Sini. Oh iya, by the way, Gina, ceritain dong awal-awal PDKT sama Darren.
Siapa tahu itu menambah ilmu biar Sisi jadi tambah tahu cara PDKT sama yang Roman.
Sorry ya sih, gue lagi gak pengen bahas Darren.
Sisi nggak tahu.
Ya udah, Sisi PDKT di sini aja. Belajar PDKT maksudnya.
Gin, waalaikumsalam. Ada tamu tuh, gue bukain aja ya. Eh, gue.
Kan gue yang punya rumah.
Iya bener juga, lupa sih gue buka dulu ya.
ya udah buka
Ngapain malam-malam gini ke rumah gue?
Ikut gue keluar sebentar yuk. Ada sesuatu penting.
Gak bisa, soalnya Sisi lagi di dalam.
Oh, ada Sisi.
Ternyata lo tamunya. Mau ngapain ke sini? Mau jemput gue? Gue belum mau pulang. Nanti aja kalau mau jemput.
Bukan, bukan, bukan. Gue mau jemput Gina.
Eh, gue pinjem Inanya bentar ya. Bentar aja.
Iya, nggak apa-apa. Jalan aja berdua. Gue jalan dulu ya.
pakai dulu helmnya ya
Jangan lupa martabak ya. Martabak. Gue lapar.
karena aku lapar

Sana jalan buruan, buruan.
Mau nggak mau, kita harus segera beraksi lagi, bro.
Duit gua udah tipis.
Ya betul, kita harus susun rencana lagi.
Jangan kayak kemarin.
Untung gua gak ketangkep.
Kalau gua ketangkep, gua bisa dipenjara.
Makasih, Pak.
Gue cuma pengen ngecek doang.
Dikurung di sana, ha?
Eh, berisik lo.
Lo bisa diem gak?
Gue punya puisi yang menarik buat lo.
Terkurung di neraka.
Karena ku sedang.
Ya lo denger ya.
Gue gak punya waktu buat dengerin omong kosong lo.
Kalau lo emang gak percaya sama gue.
Nanti gue bakal kirimin buktinya ke lo.
Apa benar yang dibilang Devon?
Ini tentang aku yang berusaha bertahan.
Saat kabar itu menghujam kepastian.
Apa yang harus aku lakukan?
Saat bidadariku terbang dengan seseorang.
Peri cintaku tak mungkin hilang.
Kan selalu kupegang.
Kumohon padamu.
Jangan buatku merasa terbuang.
Ini bikin gue sakit, man.
Aku gak boleh nangis.
Mendingan gue.
Kenapa dia pasang foto itu?
Lagi sama Devon ya?
Kok lo pergi sama Devon?
Oh, gara-gara gue lagi di sel ya?
Terus lo bisa jalan-jalan sama Devon, ya?
Gak usah sotoy deh.
Dengan gue maksudnya?
Seneng banget kayaknya.
Lan, kok lo jadi nyalahin gue sih?
Tadi emang benar Bella datang ke sini.
Dia janji dia mau keluarin gue dari sel ini.
Karena kebetulan omnya polisi dan bertugas di sini.